Kamu dan juga sama Vino. Mama, aku nggak rela, Ma. Aku nggak rela. Aku nggak mau sampai Mita ngerebut Wisnu dari aku, Ma. Jadi sabar ya sayangnya, sabar ya. Enggak, aku nggak bisa sabar. Di, kamu kontrol dong. Di, Di, tolong Di. Di, kontrol, Di, sayang. Kalau saya ingin melamar menantu Om sebagai istri saya.
Gimana kalau Mita benar-benar menerima lamaran cowok itu?
Gak pernah aku ngerasa jatuh cinta kayak gini sebelumnya.
Aku yakin Mita pasti terima cinta.
Wisnu memang baik.
Mungkin cuma ada satu cowok dari sejuta yang kayak dia.
Mana mungkin dia bisa mencintai aku yang jelas-jelas banyak masalah kayak gini.
Kenapa masalah aku jadi bertumpuk-tumpuk kayak gini?
Di. Wah, dia udah sekarang.
Wisnu, Dia sekarang rebut Wisnu, aku nggak mau.
Tahu, sayang, tapi kamu harus sabar. Sabar, sayang. Dia benar-benar nggak nganggep aku, Ma. Dia jadi sampah.
Bikin hidup mereka hancur berantakan.
Iya, tapi sekarang kamu harus kontrol.
Kamu harus bisa tenangin pikiran kamu dulu, sayang. Ya.
Kenapa perempuan itu jahat banget?
Yang selalu ngerebut apa yang aku miliki, Wan.
Kok gini sih, Di?
Papa cepat telepon dokter, Papa.
Iya, Ma, iya, iya. Ya, tunggu, tunggu.
Dokter, tolong segera ke rumah saya, dok.
Kayaknya gue emang gak boleh berharap banyak sama Mita.
Ya mungkin dia emang bukan jodoh gue.
Dia itu kakak ipar lo.
Dia itu istrinya Kak Alvino.
Jadi jangan mikirin dia lagi.